Sama Pak Maman. Alah, gitu aja kamu pikirin. Pak Maman tuh dulunya baik karena dia butuh keluarga kita. Keluarga kita adalah tempat mencari nafkahnya.
Dan Papa tidak tahu apa hubungan Eyang dengan Pak Maman. Lebih dari 40 tahun mereka ada di sini.
Sekali-sekali Papa ingin bebas dong.
Masuk yuk, Pak.
Pasti ada sesuatu yang dipikirkan Pak Maman.
Kan janjian sama teman mama di sini.
Jadi mama pikir kan ya udah deh nanti mama pulang sama teman mama.
Tapi kan nggak jadi.
Ya udah Mama duluan deh. Iya. Mbak, Mbak, Mbak, lihat Mas yang tadi duduk di sini nggak? Oh, kurang tahu, Mbak. Oh, gitu. Ya udah deh, makasih.
Jody emang kenapa sih sampai nggak sempat bayar segala?
Sial banget sih aku.
Udah difitnah Tante Fresa.
Gimana ya jadinya aku coba kalau misalnya Pak Maman dan keluarga nggak ngebantu aku?
Pasti udah babak belur deh.
Aku
Aku
Bisa nggak sih? Bilang.
kalau dia nggak nyuruh malas banget
Lagi pula aku datang ke sini gara-gara kakek juga. Kalau dia nggak nyuruh, aku malas banget. Pak Maman. Lagian kok ada ya orang sebaik Pak Maman?
Pantesan aja dulu tuh.
Yang Bapak sudah memperlakukan saya.
Yang cuma seorang sopir ini.
Seperti keluarga sendiri.
Sampai saya lebih merasa.
Punya seorang kakak.
Daripada seorang majikan.
Sampai sekarang nggak pernah.
Saya berani pakai.
Saya sayang kalau sampai rusak.
Kamu. Jangan pernah berpikir untuk dapat menggantikan bapak saya. Saya tidak sudi mempunyai bapak seperti
Aku menukarnya dengan Deden, anakku sendiri ketika mereka lahir bersamaan waktu itu.
Kamu ini anaknya benar-benar susah diatur.
Lihat kakak kamu, sekolahnya pinter, kerjanya benar, dan tidak pernah ngerepotin orang tua.
Pa, kalau permintaan papa sama mama itu benar, pasti aku bakal nurutin.
Nah ini papa mau ngejual aku gimana aku bisa nurutin? Aneh-aneh aja papa nih.
Ngapain orang tua itu di sini? Bapak ngapain di sini? Mau ditabrak?
Saya cuma mau lihat. Lihat apa? Udahlah, Pak. Bukannya Bapak udah dipensiunkan sama
Apa-apa. Cari kerja ya?
bapak cari kerja di tempat lain aja susah amat sih bapak cari kerja di tempat lain aja susah amat sih
Apalagi keluarga kita udah nggak mampu untuk menggaji Bapak. Ya? Ngerti ya, Pak?
Pak Maman. Sika, Pak Maman, Pak Maman ngapain di sini?
Pak Maman pasti khawatirin aku ya. Yaudah.

Ngapain kamu kemari?
Hah? Minta piagam penghargaan ya? Oh, saya tahu. Sebentar ya. Nih.

Papa ngukur orang tuh dari uang.
Eh, diam kamu.
Saya cuma mau ngecek kalau semuanya baik.
Ini amanah dari Bapak Sepuh.
Kalau saya mengganggu, saya minta maaf.
Jadi itulah keluarga asliku.
Seperti itu perlakuan anak kandungku ke aku.
Untung ada Nona.
Winona satu-satunya di keluarga itu yang bisa menghargai.
Aku. Maman tadi kenapa kelihatan sedih banget ya?
Papa tuh tadi udah kelewatan banget sama Pak Maman.
Alah, gitu aja kamu pikirin.
Pak Maman tuh dulunya baik karena dia butuh keluarga kita.
Keluarga kita ada tempat mencari nafkahnya.
Dan Papa tidak tahu apa hubungan Eyang dengan Pak Maman.
Lebih dari 40 tahun mereka ada di sini.
Sekali-sekali Papa ingin bebas dong.
Masuk yuk, Pak.
Pasti ada sesuatu yang dipikirkan Pak Maman.

pak maman aku mau ke rumah